sampai jumpa di video selanjutnya
Di sini memang cukup luas, Pak Narji gitu.
Nah, di sebelah sana itu ada beberapa ruangan kelas.
Terus di belakang beberapa ruangan kelas itu ada lapangan olahraga.
Lihat-lihat aja takut ada yang ngintip.
Bapak tunggu aja di sini Ustazah Nurul.
Bentar lagi beliau datang.
Takut-takut bocah keluar tanpa izin saya.
Eh, tunggu dulu.
Minus kamu dicoret satu.
Ini pesantren kok.
Ruang guru hari gini.
Masuk, masuk sini aja.
Ini ruang ustadz.
Mau nyopot besi bekas?
Jadi Anda tidak tahu siapa saya?
Anda mau tahu siapa saya?
Perkenalkan, nama saya Narji.
Saya ini adalah keponakan Kiai Amin.
Sepupunya Ustazah Nurul.
saya datang ke sini
Saya datang ke sini.
Untuk membawa perubahan untuk pesantren Kunanta.
Agar menjadi pesantren yang terakreditasi A.
Dan menjadi pesantren yang lebih modern.
Sepupunya Ustazah Nurul.
Kok gak ngabarin Nurul datang ke sini?
Maaf, Kakanda tidak bisa mengabari.
Karena tadi Kiai Amin telpon.
Waktu Kakanda lagi ada di Rusia.
Lagi beli kacang ditelepon.
Gak sempet nonton.
Ane kan kagak tahu.
Ini sepupunya Ustazah.
Karena zaman begini kan lagi zamannya ya.
Ya, yang begitu-begitu dah.
Jadi Pak Narji ini sepupu saya dari Kiai Amin.
Kagak ada mirip-miripnya.
Juga minta maaf, Pak Narji.
Jadi kan otak aneh sama bos aneh itu sebelahan gitu ya.
Jadi kalian berdua saya kasih nilai.
Nilai kalian A.
Minusnya saya kurangi 2.
Jadi tinggal 5.
Alhamdulillah, Pak Narji.
Ya, semoga bisa terwujud ya Pak Narji ya.
Dan kami pun para staf pengajar akan membantu Pak Narji sebisa mungkin.
Jadi kalian, kalian, kalian bisa tidak mengantar saya untuk keliling memantau pesantren ini?
Mari biar saya antar.
Silakan Bang Arji. Bentar.
Oh, iya. Aduh, lupa.
Kalian tengok dong.
Itu semuanya kerja.
Cuman kalian bertiga doang yang tak kerja.
Makanya kerja jangan mau menang sendiri.
Apaan sih, Butet?
Masa ya disuruh nyapu-nyapu?
Kalau misalnya nih Princess Lia tuh nyapu-nyapu kayak gini.
Nanti kalau kulitnya Princess Lia itu jadi kotor.
Terus kukunya ikut-ikutan kotor.
Lagian ya, di mana-mana seorang princess itu kerjaannya ya diem doang.
Kalian sih bukan keturunan ningrat.
Astagfirullahaladzim. Kalau Ustazah Nurul ada di sini.
Mungkin kalian akan dimarahi. Apa sih betul? Oh my God.
Yang namanya princess itu gak ada nyapu-nyapu.
Gak perlu dorong-dorong gitu atuh.
Harusnya kalian itu bantuin kita.
Kami di sini memang selalu mengajarkan kepada santriwan maupun santriwati.
Untuk selalu menjaga kebersihan dan kerapian.

Apa benar begitu?
Apalagi melihat kejadian tadi.
Yang tadi itu mungkin hanya kecelakaan aja, Pak Narji.
Karena mereka kan juga nggak sengaja gitu.
Ya, tapi kalau untuk santriwati yang sekarang ini itu beda.
Karena mereka kan perempuan.
Jadi otomatis pasti lebih bersih, rapi, dan tertib pastinya.
Alhamdulillah kalau begitu.
Hello, oh, kalian mau dibantuin sama kita?
Allahu Akbar.
Kalian itu kan lagi dikasih tugas untuk bersih bersih pesantren.
Bukan malah berantakin pesantren.
Akhirnya jadi apa?
Jadi kena orang kan?
Ustadz, bapak itu siapa?
Tolong dengarkan baik baik ya.
Nah, Pak Narji ini adalah keponakan dari Kiai Amin.
Nah, atau sepupu dari Ustazah Nur.
Punya Ustazah.
Kenapa? Ada salah sama saya?
Apa bentuk saya yang salah?
Oh, tidak apa-apa.
Justru dengan kejadian ini kalian semua saya kasih hadiah.
Mau tahu hadiahnya apa?
Jangan bercanda.
Itu adalah calon pemimpin pesantren kita.
Asun jangan lupa itu serokannya Asun.
Kalau udah penuh nanti buang.
Ya wis tenang aja.
Kalau sama Ismail sama Asid pasti bersih tenang.
Nah, nanti aku kumpulin nih sampah-sampahnya.
Sobri, ngapain sih kamu lempar-lempar? Apaan sih, orang tempat sampahnya kan di sana. Yaudah, jadi.
Aku lempar ke sana. Lah, ya udah nggak usah lempar-lempar juga kali. Nggak kena. Kena. Lempar lagi. Ada apa sih? Aduh, aduh.
Hei, hei, hei. Siapa dia? Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini. Coba kalian sebutkan satu nama.
Saja siapa yang lempar ban ini sampai masuk ke badan Ustadz Musa? Siapa? Haikal. Tapi yang mulai.
Yang Ustadz tanya itu siapa yang lempar ke arah Ustadz. Tapi yang pertama kali siapa kamu?
Ya jadi otomatis aku juga ikut-ikutan dong. Ya udah. Bener kan? Bener kan? Stop! Sekarang Haikal kamu.
Maju. Emang enak tuh disalahin. Hah? Mentok. Kamu juga Sobri maju. Hah? Kok saya? Saya kan nggak ikut ikutan. Oh, iya dong. Sebab
Gini, semua kerusuhan ini, semua keributan ini pasti terjadi karena kalian berdua. Di mana ada
Trio Bemo pasti ada Hasuma. Kalian itu.

Mau ke dokter, Pak Ustadz. Alasan gak tanggung-tanggung pakai kencing batu segala. Batu apaan? Batu kali apa?
Batako. Bikin kontrakan kalian.
Di sini memang cukup luas, Pak Narji gitu.
Di sebelah sana itu ada beberapa ruangan kelas. Terus.
Di belakang beberapa ruangan kelas itu ada lapangan olahraga.
Terus kalau untuk dapur itu ada di belakang sana.
Kita juga punya kebun yang hasilnya itu biasa kita pakai untuk makan sehari hari.
Pak Narji nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Nggak apa-apa.
Terus kondisi anak anak di sini seperti apa?
Alhamdulillah para santri di sini itu berkelakuan baik semuanya Pak Narji.
Dan kalaupun memang ada yang bandel, ya bisa dibilang masih dalam batas wajar.
Karena mereka kan masih anak-anak gitu ya.
Dan bandelnya pun nggak sampai yang repotin para pengajar gitu, Pak Narji.
Ya nggak perlu yang sampai kejar-kejaran.
Gitulah. Iya, intinya.
Yang berkelakuan baik.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Harus ditindak keras dan tegas.
Ya Allah, kenapa pas banget sih?
Saya nggak apa-apa.